Perlambatan ekonomi ternyata tidak menyurutkan kekayaan klub sepak bola di dunia.
Pelaku bisnis si kulit bundar ini terus saja memupuk harta mereka.
Dari penjualan tiket, hak siar televisi, termasuk sponsor.
Klub dari La Liga Spanyol kembali merajai daftar klub terkaya di dunia.
Dan sore ini saya akan mengulas mengenai rilis terbaru Deloitte.
Terkait Football Money League lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat apakah ini klub-klub kesayangan Anda yang berhasil.
Mendapatkan posisi sebagai yang terkaya di seluruh dunia.
Kita lihat pada posisi pertama dari jersinya, mungkin Anda bisa menebak.
Ini adalah pada posisi pertama Real Madrid.
Ini adalah tim yang berasal dari galaksi luar, Los Galacticos.
Kita lihat dari Spanyol dan saat ini Real Madrid bertahan dari tahun sebelumnya.
Ini merupakan posisi tahun 2015 dan tahun 2014 juga masih berada pada posisi pertama.
Sebagai klub terkaya di dunia.
Kita lihat ini adalah kekayaan ataupun total kekayaan Real Madrid.
Ini mungkin salah satu klub kesayangan.
Anda 8,59.

Dan kita lihat dari mana mereka mendapatkan angka sebesar ini.

Saya akan coba urai.
Kita lihat ada yang paling besar kontribusinya adalah dari iklan.
Apalagi kalau bukan iklan.
Apalagi kalau bukan sponsor.

Nyaris separuh berasal dari sponsor.
Hidup mereka berasal dari sponsor.
Dan selanjutnya kita lihat adalah dari hak siar.

Jadi ketika Anda mengganti channel Anda untuk menonton pertandingan sepak bola.
Yang di mana mereka bertanding.
Di situ adalah pundi-pundi uang untuk mereka.
Untuk klub ini.
Dan hak siar tersebut tidak ada hak siar yang gratis.
Mereka justru harus berkompetisi dengan harga fantastis.
Dan hal tersebut membuat klub Real Madrid menjadi klub terkaya sejagat raya tahun 2000.
Dan kita lihat yang terakhir adalah dari tiket pertandingan sebesar 1,92 triliun rupiah.
Para fanatik ataupun para fans-fans mereka.
Rela memang merogoh kocek untuk membayar cukup mahal.
Dan totalnya tahun 2015 mencapai 1,92 triliun.
Dan di sini juga pasti para fans ingin menyaksikan beberapa pemain.
Dan mega bintang dari Real Madrid sendiri adalah Cristiano Ronaldo.
Pemain yang juga pernah meraih penghargaan Ballon d'Or ini.
Juga menjadi salah satu pemain terbaik di dunia.
Dan kita tahu bahwa Cristiano Ronaldo sendiri populer sekali.
Sekalian memang permainannya yang juga dikagumi kita lihat.
Popularitasnya membuat dia mendapatkan gaji.

Ratus ribu euro per minggu.
Dan termasuk juga salah satu atlet terkaya.
Dan kita lihat juga bahwa untuk iklan sendiri.
Yang tadi saya sebutkan berkontribusi paling besar.
Klub ini meraih kekayaan dari iklan-iklan seperti Adidas, Emirates, Audi.
Termasuk juga Microsoft.
Salah satu perusahaan raksasa asal Amerika Serikat.
Dan jangan lupa, Indonesia, negara terbesar di Asia Tenggara ini.
Juga memiliki sponsor yang juga mensponsori hidup Real Madrid.
Kacang dua kelinci salah satunya.
Dan nanti klub ini kita lihat ada Zinedine Zidane.
Yang sekarang melatih klub sejak tahun ataupun awal tahun 2016.
Dan tampaknya Real Madrid masih mempertahankan posisi sebagai klub paling kaya di galaksi ini.
Dan selanjutnya kita lihat pada posisi kedua.
Anda dari jersey-nya mungkin tahu.
Lebih tahu dari saya mungkin.
Kita lihat klub ini sesungguhnya turun ataupun naik sangat dramatis.
Dari posisi keempat pada tahun 2004.
Kini naik ke posisi 2.
Kalau bukan Barcelona atau Barca.
Kita lihat ini memang mengekor klub musuh bebuyutannya sendiri.
Real Madrid pada posisi pertama.
Dan Barcelona atau Barca berada pada posisi kedua.
Dan saya akan lihat di sini.
Dan yang saya tahu.
Bahwa Lionel Messi sempat tersandung dengan kasus penggelapan pajak.
Dan dia menempatkannya di tax haven.
Tapi terlepas dari itu.
Kita lebih fokus lagi mengenai kekayaan klub Barca.
Kita lihat total kekayaannya hanya berbeda tipis.
Masih di angka 8 triliunan rupiah.

Masih mayoritas berasal dari sponsor.

Sponsor yang saat ini ada di Barca kita lihat di antaranya adalah Nike dan juga Qatar Airways.
Yang juga merupakan perusahaan yang berasal dari dalam negeri.
Perusahaan afiliasi CT Corp.
PT Bank Mega.
Juga menjadi salah satu sponsor.
Bisa jadi kalau dimulai pada tahun lalu akan berkontribusi pada sektor ataupun juga pada sisi iklan.
Karena akan menjadi sponsor untuk pertahanan ataupun juga kekayaan dari Barcelona.
Jadi Bank Mega juga berkontribusi ya.
Memberi duit untuk Barcelona agar mereka bisa tetap menjadi salah satu klub terkaya di dunia.
Selanjutnya kita lihat.
Hak siar berkontribusi 2,97 triliun rupiah.
Kemudian kita lihat tadi dengan Real Madrid.
Kemudian tiket pertandingan.
Sebanyak 1,74 triliun rupiah.
Dan membuat Barcelona menjadi salah satu ataupun pada posisi kedua.
Jadi melompat dari posisi keempat klub terkaya.
Naik pada tahun 2015.
Menjadi klub terkaya kedua di dunia.
Pada posisi ketiga.
Mungkin Anda salah satu fansnya.
Dan kita lihat ini adalah sebuah klub yang memang sering disebut sebagai si setan merah.
Kita lihat pada posisi ketiga adalah Manchester United.
Manchester United yang berasal dari Inggris ini justru harus puas.
Karena kita lihat pada tahun 2014 sesungguhnya menjadi klub kedua terkaya di dunia.
Namun sepanjang tahun 2015 mungkin marketingnya kurang jalan.
Atau mungkin ada sesuatu yang terjadi di sana.
Sehingga turun dari posisi kedua menjadi posisi ketiga terkaya.
Dan kita lihat total kekayaannya mencapai 7,75 triliun rupiah.
Sponsor ataupun iklan itu menjadi yang berkontribusi paling besar.
Kita lihat 3,94.

Dan ini justru lebih dari separuh.
Jadi kemampuan untuk menyerap iklan menjadi salah satu nadi utama untuk Manchester United.
Sehingga mereka masih bertahan sebagai klub ketiga terkaya di dunia.
Kita lihat kemudian untuk hak siar.
Ketika Anda menonton televisi, mereka akan mendapatkan 2,11 triliun rupiah.
Selanjutnya untuk tiket pertandingan kita lihat.
Itu mencapai 1,7 triliun rupiah.
Saya sedikit ingin menjelaskan, mungkin saya terlupa.
Bahwa iklan yang dimaksud tersebut bukan hanya sponsor yang memberikan iklan kepada mereka.
Tapi juga berdasarkan dari souvenir-souvenir.
Jersey yang selalu Anda beli ketika Anda ingin mendapatkan jersey yang asli karena gengsi.
Di situ adalah pundi-pundi iklan, pundi-pundi keuangan mereka.
Sehingga mereka mencatatkan total dari iklan, sponsor, souvenir, merchandise itu sebesar 3,94 triliun rupiah.
Dan kita lihat juga bahwa beberapa sponsor yang masih setia dengan Manchester United.
Kita lihat adalah Adidas dan juga Chevrolet.
Dan untuk Rooney sendiri, sang kapten, saat ini gajinya lebih dari 180 ribu pound sterling per minggu.
Saya teringat dengan gaji tersebut dan menunjukkan bagaimana klub yang digawangi oleh Louis van Gaal ini menjadi salah satu klub terkaya.
Dan ini terefleksi dengan kekayaan juga para mega bintang yang ada di dalamnya.
Karena biasanya akan berjalan berbanding lurus ketika Rooney misalnya mendapatkan kekayaan 180 ribu pound sterling per minggu.
Kita kalikan saja pound sterling sekarang sudah berapa belas ribu.
Itu akan menjadi refleksi bahwa Manchester United masih menjadi salah satu klub terkaya di dunia.
Oke, Manchester United pada posisi ketiga klub terkaya di dunia.
Saya ke posisi keempat langsung saja.
Saya akan membahas mungkin dari jersey-nya Anda juga tahu ini adalah Paris Saint-Germain PSG yang berasal dari Prancis.
Ini juga mencatatkan kenaikan.
Dari posisi kelima klub terkaya naik menjadi posisi keempat pada tahun ini dengan total kekayaan.

dan ini lebih luar biasa
Dan ini yang jalan adalah marketing ini punya klub.
Marketing klub PSG ini begitu berhasil sehingga bisa memperoleh 4,42 triliun rupiah.
Hanya berdasarkan iklan ataupun juga sponsor.
Selanjutnya, hak siar mereka mungkin mereka tidak terlalu pandai bernegosiasi atau mungkin ada kelemahan di hak siar.
Karena hak siar mereka berkontribusi sangat kecil bila dibandingkan tiga klub terkaya.
Mereka hanya mendapatkan 1,57 triliun rupiah.
Mungkin popularitas menjadi salah satu PR juga.
Ketika Anda lebih populer, maka hak siar akan menjadi bargaining position di sana.
Sehingga Anda bisa menawar ataupun meminta klub Anda dibayar lebih mahal ketika akan disiarkan.
Selanjutnya kita lihat untuk tiket pertandingan berkontribusi 1,16 triliun rupiah.
Dan klub yang sudah menjuarai Liga Prancis musim ini mendapatkan kekayaan tadi yang mayoritas dari iklan adalah dari Emirates, Nike, Ooredoo, dan juga QNB.
Dan kita lihat ini adalah klub yang di sana ada dominasi nuansa Qatar di sana.
Karena kita lihat bahwa dari Timur Tengah tampaknya sudah menguasai PSG.
Namun kita tunggu saja bagaimana pemain-pemain bintang seperti Ibrahimovic, kemudian juga ada pelatih yang cukup kuat di sana.
Ada Laurent Blanc yang nanti akan melatih klub ini.
Sehingga mungkin saja seiring dengan prestasi, kemampuan marketing bisa diolah kembali dan bisa mendapatkan hak siar yang lebih mahal.
Kemudian juga tiket pertandingan yang harusnya juga lebih mahal.
Kita tunggu saja.
Dan selamat untuk PSG sebagai klub keempat terkaya di dunia.
Berada pada posisi kelima.
Ini adalah klub bertabur bintang atau tim FC Hollywood yang berasal dari Jerman.
Namun sayang sekali bertabur bintang, namun pada tahun 2015 drop kekayaannya.
Dari posisi ketiga drop menjadi posisi kelima.
Dan kita lihat saat ini total kekayaannya mencapai 7,09 triliun rupiah.
Masih besar, tapi dibandingkan dengan empat di atas ini sangat kecil.
Dan kita lihat kontribusinya masih berasal dari iklan.
4,16 triliun rupiah.
Hampir sama tadi.
Porsi pendapatan mereka berasal dari iklan.
Hampir sama seperti PSG tadi.
Dan untuk hak siar juga mereka sangat kecil.
Kita lihat ada di 1,58 triliun rupiah.
Dan kemudian untuk tiket pertandingan mencapai 1,33 triliun rupiah.
Dan salah beberapa di antara yang saya ingat memberikan sponsor kepada tim ini adalah Allianz dan juga T-Mobile.
Dan kita lihat nanti ada pemain-pemain seperti Manuel Neuer.
Kemudian juga ada pelatih yang cukup kuat, Pep Guardiola.
Yang musim depan namun tampaknya akan melatih Manchester City.
Dan hal ini membuat kita menanti begitu besar, begitu kaya klub-klub ini.
Dan bagaimana mereka memperoleh kekayaannya?
Yang saya ingin sampaikan sedikit.
Sebelum saya mengakhiri presentasi.
Bahwa sihir sepak bola tidak mengenal ekonomi melambat.
Kemudian fanatisme, bahkan tidak peduli harus berkorban uang.
Saya, Anda, dan para fans sepak bola pasti rela merogoh kocek.
Dan sepanjang masih ada fans.
Sepanjang itu pula nafas klub sepak bola terus berhembus.
Maka mereka supposed to be saying thank you untuk para fans mereka.
Utamanya di Indonesia yang merupakan pasar terbesar.
Di Asia Tenggara dan keempat terbesar di dunia.